Kalian semua mungkin nggak tahu. Sebenarnya gua tadi melihat.

gak bakal dicampur
Ini nggak bener.
Halo Pak, Pak, saya mau.
Ada berantem parah banget, Pak, di sini, Pak.
Iya, Pak, datang kemari ya, Pak ya.
Ya Allah, apa yang terjadi sama aku?
Kenapa lo? Gak sanggup lawan gue?
Apa mendingan lu pulang aja?
Dia.
Karena tiba-tiba aja tadi saya ngeliat.
Itu kayak bertengkar, Pak.
Dan lama-lama mereka tuh berantemnya jadi gak terkendali.
Dan kayaknya yang mulai duluan tuh Black Cobra deh, Pak.
Terlalu jadi lebih onar.
Terima kasih infonya, Mbak.
Gue belum kalah ya?
Siapa sih yang udah laporin polisi?
Soalnya pas lo fight sama si Boy, Reva datang buat misahin kalian.
Tapi ketahan oleh kita.
Dan gue yakin dia emang gak mau Boy fight sama lo.
Bisa jadi dia sengaja nelpon polisi untuk ngehentiin fighting gue sama Boy.
Lex, semestinya lo itu berterima kasih sama polisi.
Kalau nggak ada polisi, lo pasti KO sama Boy.
Lo masih ngeremehin gue.
Lu masih mau fight sama gue? Lawan gue, ayo! Maju sini, lawan gue, ayo!
Kurang ajar nih anak.
Mentang-mentang dia udah makin jago, dia makin seenaknya aja sama gue.
Lex, lo gak perlu seperti ini.
Belum apa-apa udah belagu nih anak.
Kalian semua mungkin nggak tahu.
Sebenarnya gue tadi melihat pertarungan antara Boy dan Alex.
Dan lo, Lex, masih satu level.
Di bawahnya Boy.
Gue udah bilang, semua ilmu bela diri gue udah gue turunkan sama lo.
Tapi dalam pertarungan, bukan hanya jurus-jurus aja yang mesti lo apalin.
Refleks gerakan lo juga harus cepet.
Untuk itu, lo mesti mengasah kemampuan.
lo harus menganggur dengan berlatih
Dan satu lagi yang lebih penting.
Dan itu berlaku buat semua.
Kalau lo seperti ini, lo sama seperti gua.
Sebelum gue masuk penjara kemarin.
Sorry, Lex.
Mending lo manfaatin Reva buat mancing emosinya si Boy.
Lu masih cinta kan sama si Reva?
Buat apa gue manfaatin Reva?
Dia udah bikin gue sakit hati, men.
Gak mungkin gue manfaatin dia untuk mancing emosi gue.
Dia gak pantas untuk dapatin cinta.
Ada orang yang.
Perhatiin sama gue.
Sebenarnya Lex, lu bisa manfaatin Reva buat mancing emosi Boy.
Kamu baik baik aja kan?
Aku sama teman-teman berhenti di belakang gudang tua.
Coba tadi nggak ada polisi, si Alex pasti habis tuh sama si Boy.
Alex mah menang apa? Menang sombong doang dia sama belagu. Kan, Dok.
Lu perhatiin gak sih?
Ada yang aneh dari si Alex.
Gue gak pernah lihat tuh sebelumnya.
Kayaknya orang yang ngajarin Alex tuh.
Maksud lo siapa sih?
Sebelumnya gue pernah bentrok sama Alex.
Bang Chandra juga pernah bentrok sama Alex.
Dan pas lagi gue bentrok sama dia.
Ada orang misterius yang nolongin dia.
Dan kemampuannya emang tinggi banget.
Kalau gitu sekarang kita jangan main-main sama Black Cobra.
Bisa jadi sekarang mereka makin jago karena Alex.
Makin membahayakan.
Kesel.
ketua beli kobra
Kurang.
Ngerti sama mereka, kenapa sih mereka nggak berhenti berhenti?
ngeudahin kita gangguin kita cari masalah sama kita

Sama kita? Ya selama.
Black Cobra.
ketua beli kobra
ketua beli kobra
ketua beli kobra
ketua beli kobra
ketua beli kobra
ketua beli kobra
ketua beli kobra
ketua beli kobra
Yang tadi manggil polisi siapa sih?
Iya, Yan, itu gue yang manggil.
Soalnya gue cuma takut boy kenapa-napa.
Boy kan bentar lagi mau ikut acara cewek cowok oke.
Se-DKI Jakarta sama gue.
Masa iya tiba-tiba dia ikut acara kayak gitu sih babak belur?
Temen-temen, gue minta maaf ya.
Ini semua emang salah gue.
Cuman gue gak terima aja.
kita semua disini setiap malam anak